Setahun memimpin DKI Jakarta, yakni tepat pada hari ini, 16 Oktober,
Gubernur Anies Baswedan mengaku sudah melaksanakan sebagian janji kampanyenya.
Anies menyebut terus membangun fondasi untuk masa pemerintahannya ke depan.
Simak pernyataannya berikut ini.
Pesan utama yang saya ingin sampaikan kepada masyarakat semua adalah.
Bahwa insya Allah semua yang menjadi janji kami akan tunaikan.
Jadi kenapa ini penting bahwa saya tidak pergi meninggalkan Jakarta.
Saya akan berada di Jakarta.
Saya akan bereskan ini semua.
Karena bereskan itu menjadi tanggung jawab saya.
Apa yang kami janjikan, kami akan tunaikan.
Karena ini saya harus menjaga kepercayaan.
Satu persatu, ada yang sudah bisa ditunaikan dalam sebulan.
Ada yang perlu 6 bulan, ada yang perlu 1 tahun, ada yang perlu 2.
Tahun per 3 tahun.
Itu sesuai dengan program masing-masing.
Sebagai contoh, saya melakukan drainase vertikal.
Belum bisa, kita belum bisa melakukan penganggaran kemarin.
Karena masalah anggaran.
Karena kami mulai periode di bulan Oktober, anggaran sudah ditetapkan.
Karena anggarannya baru bisa masuk pada saat APBD perubahan.
Di bulan September.
Baru Oktobernya launching.
Kenapa tidak dilakukan bulan Maret ya?
Belum ada anggarannya.
Siklus anggaran, proses penganggaran dengan siklus pemerintahan jadwalnya beda.
Tahun lalu saya dilantik bulan Oktober, penganggarannya sudah jalan.
Dan itu tidak masuk dalam perencanaan.
Karena itu saya masukkan. Nah.
Ini juga termasuk perencanaan-perencanaan kita yang lain.
Termasuk naturalisasi sungai ini.
Memang kita tidak meneruskan betonisasi.
Karena kita lakukan naturalisasi.
Kenapa targetnya sama dengan tahun lalu?
Nggak lebih baik aja, Pak?
Minimal sebenarnya bisa lebih baik. Kan?
Karena memang ketika bicara tentang program.
Dari sisi angkanya pun sudah meningkat.
Kalau Anda lihat.
Dari sisi besaran anggaran.
Tiap tahun sudah mengalami peningkatan.
Yang penting adalah.
Satu tahun anggaran.
Kita bisa menyampaikan pada publik.
Bahwa apa yang menjadi RPJMD kita.
Diterjemahkan rencana tahunan.
Memang kalau secara pekerjaan.
Itu sudah ada pembagian.
Kemudian yang kedua.
Semua keputusan adalah ada pada gubernur.
Dan di Indonesia ini sifat wakil.
Itu sifatnya substitutif.
Kalau substitutif itu artinya.
Bila tidak ada, maka dia menggantikan.
Tetapi kalau komplementer itu sifatnya memang.
Dibagi tugasnya.
Wakil di Indonesia.
Itu sistemnya adalah sistem.
Tidak ada pembagian.
Tapi dengan Pak sendiri dulu kan memang.
Bukannya janjinya bagi-bagian begitu Pak Anies.
Mengurusi bagian apa, Pak.
Kita setiap Senin pagi ketemu.
Ini urusannya apa minggu ini?
Dah, Sandi pegang ini.
Tapi kan itu sebetulnya.
Aturan sesuatu yang kita kerjakan sama-sama aja.
Supaya bisa mengelola.
Tetapi ada 33 hal yang sudah kita.
Yang langsung dirasakan oleh masyarakat.
Menurut Pak Anies sendiri begitu?
Kalau nomor satu menurut saya.
Yang menjadi janji kita.
DP 0 rupiah.
Depe rupiah.
Yang kemarin baru diluncurkan.
Karena salah satu masalah terbesar di Jakarta.
Adalah rumah miliknya.
Tidak punya rumah.
Ini masalah yang harus kita selesaikan.
Dan tahun ini kita ada alokasikan 717 miliar.
Tahun depan ada lebih dari 5 triliun.
Dialokasikan ke sini.
Kemudian yang kedua,
Kita meluncurkan program.
Semua transportasi mikro darat, transportasi angkutan umum darat.
Sekarang tersambungkan dengan Transjakarta.
Ini pertama kali dalam sejarah Jakarta.
Di mana angkutan kecil mau bekerja sama dengan Pemprov.
Prosesnya ya panjang.